Mirna, Rima, kalian harus nurut apa kata ibu. Satu lagi, jangan pulang ke rumah sebelum kalian mengumpulkan kayu bakar.
Aku tuh mau bilang sama kamu kalau... Kenapa, Man? Kenapa, Man? Kalau... Man. Kenapa?
Kenapa kau lakukan itu? Biarin, aku nggak suka sama dia. Pagi-pagi.
Nggak boleh nyari ikan sama dia. Pergi sendiri. Ayo.
Pergi. Ya. Akhirnya bisa beli barang mahal.
Nangis. Nak, kamu kenapa, Nak? Rima capek, Pak. Rima lapar. Iya, Pak. Dari kemarin Rima dan Mirna disuruh kerja terus sama Ibu Kenanga.
Mina dan Rima juga nggak pernah dikasih makan.
Dia sudah nyiksa anak aku.
Habis sudah kesabaran aku.
Kamu sudah nelantarin anak-anak aku.
Kamu juga memperlakukan mereka seperti pelayan.
Eh, asal kamu tahu ya.
Di rumah ini yang berkuasa itu aku sekarang.
Aku nggak bisa hidup seperti ini.
Aku akan ceraikan kamu.
Mas Walid benar-benar marah.
Tapi aku masih punya senjata untuk menaklukkan.
Kamu masih mau menceraikan aku?
Aku nggak akan pernah bisa ninggalin kamu.
Kalau begitu mulai sekarang kamu harus turuti semua permintaan aku.
Sekarang suruh anak kamu kerja lagi. Cepat!

Yang bener mijitnya.
Males banget sih.
Aku pergi dulu ya cari ikan.
Kamu emang harus cari ikan sebanyak-banyaknya.
Kalau perlu pulangnya 2 hari sekali aja.
Biar pulang-pulang dapat ikan banyak.
Udah sana pergi.
Kenapa ya Bapak begitu menurut ke Ibu Kenanga yang jahat?
Heh? Ini apa-apaan sih pada bengong aja?
Sekarang kalian berdua siapin.
Buat ibu.
Ibu mau mandi.
Ini apa-apaan sih?
Disuruh nyiapin air malah ngobrol aja.
Biarkan Rifa istirahat dulu.
Aku kayaknya udah bosan deh tinggal di rumah butut.
Aku pengen pindah ke rumah yang lebih besar.
Mungkin dengan uang tabungan ditambah dengan hasil penjualan rumah dan perahu.
Kita masih bisa beli rumah baru.
Kita pindah ya. Terserah.
Tapi ingat, nggak usah bawa anak-anak.
Dengar ya, ibu sebentar lagi mau masak.
Jadi sekarang tugas kalian, kalian cari kayu bakar di hutan.
Dan cari untuk persediaan selama satu bulan.
Tapi Bu, Rima masih sakit.
Gak usah banyak alasan, sekarang kalian pergi.
Kalian harus nurut apa kata ibu.
Jangan pulang ke rumah sebelum kalian mengumpulkan kayu bakar.
Untuk persediaan selama satu bulan.
Saya permisi dulu.
Tapi mulai besok rumah ini saya isi ya.
Oh iya, baik Pak, terima kasih ya Pak.
Aduh, akhirnya kita akan meninggalkan rumah butut ini, Warid.
Kita akan pindah ke rumah yang lebih besar, lebih mewah.
Bengong lagi. Tarik tuh gerobak.
Akhirnya pindah juga ke rumah yang baru.
Apalagi di belakang rumah ada tebing.
Jadi aku tiap hari bisa menikmati pemandangan.
Oh, kayaknya aku bakal betah tinggal di sini.
Kenanga, semua barang sudah dibereskan.
Ya udah, sekarang kamu cari ikan lagi.
Cari duit yang banyak.